Koordinator Tim Pakar dan Juru Bicara Pemerintah untuk Penanganan COVID-19, Saya akan adanya kenaikan kasus positif dan
Wiku Adisasmito mengatakan, Indonesia kembali mengalami tren peningkatan jumlah kasus.
Dalam 4 minggu terakhir.
Jumlah kasus harian COVID-19 di Indonesia mencapai lebih dari 3.000 pada 12 Juli 2020.
Angka ini naik 6 kali lipat jika dibandingkan angka harian pada bulan sebelumnya.
Lonjakan jumlah kasus ini terjadi bersamaan dengan dimulainya tahun ajaran baru.
Dan kegiatan belajar tatap muka di sekolah.
Beberapa siswa sekolah menengah mengaku was-was mengikuti kegiatan.
Belajar di sekolah di tengah tingginya angka kasus positif COVID.
Sebenarnya aku agak-agak serem juga kalau misalkan ada lonjakan lagi.
Sebenarnya mungkin ada beberapa kasus naik ya pasti.
Tapi dibarengi dengan protokol kesehatan yang sangat lengkap.
Tentu itu akan mengurangi lajunya.
Sebenarnya aku agak takut ya, karena kan kemarin terakhir kali kita PTM.
Ada banyak banget kasus, akhirnya kita balik lagi ke rumah.
Tidak hanya siswa sekolah yang resah.
Beberapa orang tua murid sekolah dasar mengaku sedikit cemas.
Sebenarnya saya bimbang ya Mbak, di satu sisi anak memang butuh pendidikan di sekolah.
Di satu sisi kita juga takut karena bangkitnya COVID ini lagi gitu loh.
Epidemiolog Haryadi Wibisono mengatakan,
Pemerintah yang membuat kedekatan individu meningkat.
Seperti pemberlakuan sekolah tatap muka memang dapat meningkatkan risiko penularan.
Menurutnya, hal ini harus diantisipasi pemerintah dengan meningkatkan deteksi kasus.
Ya, di samping kesadaran juga dari pemerintah.
juga tetap harus menyebarkan informasi yang memang seharusnya dilakukan masyarakat.
Yang kedua, pemerintah pun harus tetap meningkatkan pola deteksi kasusnya.
Harapan saya tingkatkan jumlah pemeriksaannya.
Kepala Subbidang Dukungan Kesehatan Satgas COVID-19 Nasional Alexander Ginting.
Mengimbau masyarakat tidak khawatir ketika sekolah tatap muka diberlakukan kembali.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan telah melakukan persiapan.
Seperti percepatan vaksinasi.
Penerapan protokol kesehatan di sekolah-sekolah.
Meski demikian, masyarakat sudah seharusnya menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat. Jadi.
Bagian dari perilaku anak sekolah dan bagian perilaku dari penyelenggara sekolah.
Sehingga ini yang harus memang dikendalikan dan diwaspadai.
Padahal beberapa bulan yang lalu.
Dan muncul klaster penularan.
Maka kegiatan belajar tatap muka di sekolah akan dihentikan sementara.